Halo semuanya, selamat sore. Selamat berpuasa untuk yang menjalankan ibadah puasa.
Yang setiap harinya akan menemani Anda untuk menanti berbuka puasa.
Dan kali ini ada saya, Sarah Ariyanti, anchor CNN Indonesia.
Dan seperti judulnya yang ada di pin nih di bawah, terbang tinggi di tengah pandemi.
Kali ini saya akan berbincang bersama salah satu flight attendant dari Garuda Indonesia.
Yang untuk bercerita pada kita, kepada teman-teman semua yang ada di sini.
Bagaimana sih?
Pengalaman dia.
Pada saat bertugas di tengah pandemik dan juga pada saat Ramadan.
Nah, langsung aja, kali ini saya akan ditemani oleh Tami Karamina.
Saya akan menginvite dia.
Coba kita lihat dia udah ada belum ya.
Harusnya sih udah ada tadi, udah diinfokan.
Tami Karamina, ini dia.
Dia udah send invite.
Udah waiting. Nah, ini dia.
Baik, gimana kabarnya Sarah?
Puasa insya Allah.
Ngabuburit nih sambil nunggu buka.
Nah, oke, kita udah bersama Tami Karamina, salah satu awak kabin atau flight attendant dari Garuda Indonesia.
Nah, Tam, ini sebelum kita mulai conversation-nya ya mengenai terbang tinggi di tengah pandemik atau COVID-19 ini.
Aku mau nanya dulu dong, kamu tuh udah berapa lama sih di Garuda Indonesia sendiri?
Di Garuda Indonesia kebetulan awal mulai kerja itu tahun
2012.
Berarti udah mulai masuk waktu.

delapan tahun ya
8 tahun ya, wow, lama banget ya. Kenapa sih awalnya tuh
kenapa sih awalnya tuh pengen jadi pramugari gitu
Karena itu berkesinambungan sama dua passion aja sih.
Yang pertama, jalan-jalan pastinya.
Terus yang kedua itu belajar.
Karena pramugari itu menurut aku, dia tuh kenapa ya?
Dia dari mulai kerja, dari mulai
Destinasi, kolega kerja, lalu apa namanya?
Suaranya putus-putus nggak, Sar? Sorry.
Ya, dari mulai kolega kerja, guestnya, penumpang, dan destinasi itu kan berbeda-beda.
Maka di situlah ada adaptasi yang harus selalu dipelajari.
Di situlah yang membuatnya nggak bosan dan senang aja jadinya.
Sebelum kita lanjutin, ini untuk 223 teman-teman yang menyaksikan live ini.
Kita juga buat open question.
Tinggal ditanya aja di kolom bawah.
Nanti kita bacain ya Pak, bener ya.
Boleh dijelasin nggak sih sebenarnya job desk dan tugas dari pramugari itu apa sih di atas pesawat?
Yang utama pastinya kita ada di pesawat itu untuk menjaga.
Maka itu awalnya kita di-train untuk belajar berbagai macam situasi untuk penanganan situasi darurat.
Lalu yang kedua, bagaimana kita membuat penumpang itu merasa aman dari aspek security-nya.
Lalu yang terakhir adalah bagaimana penumpang merasa nyaman berada di pesawat atau yang kita anggap sebagai rumah kita sendiri.
Jadi gimana penumpang bisa datang ke rumah kita, bisa menganggap pesawat itu senyaman mungkin.
Bagaimana seperti rumahnya dia sendiri juga gitu.
Kita lanjut situasi sekarang ya, Tam.
Kita tahu kalau misalnya globally kita lagi dilanda pandemi COVID-19 atau corona.
Nah, itu secara keseluruhan mempengaruhi nggak sih kehidupan kamu?
Dengan adanya COVID-19 ini tentunya
dari kehidupan saya
Dari kehidupan pribadi yang kita tahu jadi serba terbatas.
Kemudian penjaga dari kesehatan dan kebersihan juga jadi lebih ekstra tentunya.
Terus yang dari masalah penerbangan juga pasti dari yang awalnya kita masuk ke bandara itu sekarang penjagaannya jadi lebih
Ada temperature.
Kemudian dari sisi awak kabinnya sendiri, biasanya kita melakukan pengecekan itu.
Tapi sekarang udah ditambah dengan body temperature.
Terus awalnya yang tidak melakukan apa namanya?
Oh, kita sekarang udah pakai masker sama glove juga untuk bertugas.
Lalu kita melakukan social dan physical distancing.
Penumpang dan juga sesama kolega awak kabin.
Di pesawat juga ada beberapa perubahan.
Contohnya udah ada hand sanitizer.
Terus pemberian makanan sekarang udah ditutupi plastik.
Tidak dibuka. Dan ada sosial dan physical.
Oke, jadi benar-benar dijaga banget ya ini ya, dari mulai kebersihannya di atas pesawat sendiri.
Nah, aku tanya nih, di masa pandemi ini, kan kita tahu ya.
Corona ini memang awalnya tuh di Tiongkok gitu kan ya, di Cina.
Nah, dari selama masa akhir Januari kemarin ketika mulai spreading di Shanghai, di
Maksud saya China sendiri, sampai sekarang kamu udah terbang ke mana aja nggak?
Dan pernah ke negara-negara yang emang awalnya kena COVID nggak?
Seperti kayak misalnya ke China, ke Korea, atau ke Jepang saat itu?
Terakhir saya cuma mendapatkan tugas ke Jepang.
Saya belum mendapatkan tugas ke negara yang bersumber.
Dari COVID itu paling ke Jepang aja terakhir pernah.
Itu kapan?
Pertengahan Maret. Pertengahan Maret, oh berarti baru juga ya.
Ya lumayan lah ya.
Pertengahan Maret bisa diceritain nggak?
Di sana tuh kayak gimana di Jepang sendiri keadaannya?
Di Jepang sendiri yang saya itu dari awal masuk wilayah Jepang, kita lihat di sana.
Udah ada form yang harus diisi oleh penumpang.
Kemudian ada proses disembark atau keluar dari pesawat itu menjadi sedikit agak lama.
Karena penumpang harus dicek benar-benar oleh petugas di bandara.
Lalu di sana juga kita dihimbau awal tahun untuk nggak ke mana-mana.
Jadi di situlah kita juga menjaga gimana caranya supaya kita aman.
Walaupun terbang ke negara yang terjangkit COVID-19.
Oke, berarti bukan hanya di pesawat, tapi pas di ground juga ya, dicek barangnya. Hmm.
Lebih ketat dari mulai sama kayak di Bandara Soekarno-Hatta nggak, Tam, kayak gitu?
Di bandara Jepang kemarin waktu Tami ke sana?
Ada beberapa perbedaan, cuman masing-masing negara mempunyai caranya sendiri.
Untuk apa namanya, menangani atau precaution untuk COVID-19.
Ini menurut aku udah benar-benar bagus sih.
Sama di Jakarta juga ketika landing, namanya ada pengecekan temperature.
Kemudian ada form yang harus diisi oleh penumpang dan juga awak kabinnya.
Oke, nah itu kan berarti terakhir kamu terbang ke Jepang itu pertengahan Maret.
Ketika belum adanya Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 25 Tahun 2020.
Mengenai pengendalian transportasi selama mudik.
Nah, ini setelah adanya peraturan menteri tersebut, peraturan menteri perhubungan.
Ini kan dalam upaya atau dalam upaya pencegahan penyebaran COVID-19 ya, Tam.
Nah, setelah itu keluar, kamu sempat nggak terbang lagi gitu?
Sebelumnya kamu base di Jakarta bener kan ya?
Base Jakarta ya.
Nah, setelah kan Jakarta kita tahu itu zona merah. Kamu sempet nggak ada kayak panggilan ke kantor untuk terbang gitu, Tam?
Saat ini statusnya aku tuh masih dalam
Baik untuk penugasan.
Cuman memang saat ini Garuda tidak terbang domestik atau di area PSBB atau zona merah.
Nah, adapun itu hanya penerbangan logistik dan beberapa internasional.
Yang tentunya fokusnya dalam mendukung program pemerintah dan juga fokus untuk mencegah COVID-19.
Contohnya seperti menjemput alat kesehatan dari luar negeri.
Itu dengan procedures yang dirilis comply dengan peraturan.
Ini berarti kamu belum bisa terbang.
Maksudnya biasa kan kita tahu ya bekerja itu harus dengan passion, harus dengan cinta gitu.
Harus cinta sama pekerjaannya.
Dan kamu 8 tahun menjadi pramugari, pasti kamu cinta sama kerjaan kamu.
Dan ketika kamu sekarang lagi standby, belum tahu sampai kapan nih bisa terbang lagi.
Sampai kapan PSBB ini selesai gitu kan ya.
Apa perasaan kamu, Tami?
Perasaannya sebenarnya kita di sini dalam rangka semuanya kita akan bergerak ke arah yang lebih baik.
Apa pun yang dilakukan oleh perusahaan, kebijakan pemerintah juga pastinya.
Itu kebaikan kita semua dengan.
Pemutusan, bukan pemutusan.
Dengan penundaan penerbangan.
Itu juga salah satu untuk pemutusan rantai.

Menghimbau untuk warga Indonesia khususnya untuk rumah aja.
Jadi saya juga di sini merasa nggak apa-apa sih asal itu kita bergerak ke arah lebih baik.
Oke, jadi untuk a greater good gitu ya, Tam ya.
Nah, ini kan Tami itu kan base di Jakarta, berarti zona merah.
Ini ada nggak teman kamu yang masih bertugas di luar zona merah?
Ada di luar zona merah, cuman
Itu sangat terbatas dan rute-rute yang tertentu juga.
Dan kemarin Garuda juga sudah merilis beberapa list penerbangan yang ditunda.
Itu ada di website Garuda Indonesia.
Dan bisa dilihat di situ.
Yang suka nanya atau penasaran, sampai tanggalnya pun ada di situ.
Jadi bisa dilihat di situ.
Jadi untuk teman-teman yang lagi menonton, yang penasaran rute-rute manakah
Yang Garuda Indonesia apa tunda atau yang masih ada itu bisa dilihat di website Garuda ya.
Nah, ini berarti kan, bentar.
Saya punya banyak list pertanyaan.
Cuman saya lagi pilih-pilih dulu nih buat Tami.
Oke, ini kan memang ini menarik ya.
Seperti yang kamu bilang tadi, fokus dari Garuda Indonesia sendiri ini.
Itu kan sebenarnya mendukung program pemerintah untuk mencegah penyebaran.
Dan memang saya juga tahu pemerintah itu bekerja sama juga dengan dari Garuda Indonesia untuk ada yang penjemputan WNI.
Terus juga ada pengambilan obat untuk COVID-19.
Itu ada nggak teman kamu yang bertugas pada saat itu?
Dan ada nggak cerita menarik di balik itu?
Teman aku ada yang pergi ke negara yang
COVID-19 dalam rangka mungkin menjaga, menjemput alat kesehatan.
Atau menjemput WNI.
Ada di negara asing.
Cuman so far masih belum mendengar cerita yang gimana sih.
Karena semuanya juga sesuai dengan procedures yang Garuda dan pemerintah.
Oke, gitu ya.
Nah, ini kan setelah waktu itu kita pernah berbincang.
Dan juga pernah mendengar nih.
Ternyata Tami ini bukan cuma flight attendant ya.
Tapi ternyata instruktur.
Bukan instruktur olahraga kan tapi?
Itu Sarah kan.
Bisa diceritain nggak?
Struktur apa sih di Garuda Indonesia Tami sendiri ini?
Iya, jadi di Garuda Indonesia itu kan ada training center.
Yang tujuannya pertama untuk pelatihan awak kabin.
Untuk menjadi awak kabin yang sesungguhnya.
Lalu kedua untuk penambahan rating pesawat.
Ada juga yang untuk melakukan tugas recurrent.
Recurrent ini adalah latihan setahun sekali yang ditunjukkan untuk memperpanjang lisensi.
Nah, di situlah instruktur dibutuhkan untuk memberikan materi.
Dan khususnya kalau saya pribadi itu materinya.
untuk keselamatan penumpang
Keselamatan penumpang.
Untuk keselamatan penumpang, berarti itu masuk juga nggak materinya tentang COVID sekarang?
Ada beberapa tentang apa namanya materi seks dan materi itu.
Tapi untuk COVID sendiri itu diberikan oleh perusahaannya sih.
Nggak dari insecure.
Kalau sekarang kan kita lagi work from home.
Lagi ada pembatasan sosial gitu kan.
Kamu ngajarnya gimana sekarang, Tam?
Iya, karena ada cara physical sama social distancing dan harus work from home.
Jadi program sekarang dilakukan secara online learning.
Jadi ada websitenya sendiri untuk bagaimana, karena kan sifatnya wajib.
Untuk memperpanjang lisensi penerbangan tadi.
Kita juga perlu lisensi itu, maka program recurrent ini harus tetap dijalankan.
Jadi dilakukannya dengan learning dari rumah.
Jadi semuanya tuh serba online ya.
Mulai anak TK, SD, SMP, SMA, kuliah, sampai ternyata untuk training kerja juga harus jarak jauh ya.
Nah, tahun ini ada nih.
Dulu pas sebelum COVID, sebelum pandemi.
Tami sering terbang juga dong pas Ramadan?
Ke mana aja Tam yang paling seneng gitu?
Yang berasa banget nih suasana Ramadannya gitu.
Pas Ramadan, yang paling dikangenin itu, yang paling berasa vibes-nya itu kalau terbang ke negara Saudi Arabia.
Ke Jeddah, ke Madinah.
Kalau ke Madinah kita sekalian bisa apa namanya ibadah juga gitu.
Terus kerasa vibes-nya.
Terus ke daerah-daerah domestik karena makanannya enak-enak
Jadi sambil ngabuburit nungguin buka puasa, kita bisa cari makanan-makanan yang ada di daerah masing-masing.
Ini kan Tami juga kita lagi puasa.
Terus juga lagi di tengah pandemi.
Kami juga lagi standby nunggu.
Apakah deg-degan gitu ya?
Apakah ada telepon untuk bertugas gitu kan.
Kamu ngapain aja nih di rumah nih?
Siapa tahu untuk teman-teman yang lagi nonton, kamu punya tips untuk mereka untuk mengusir kebosanan lagi di rumah tuh ngapain ya gitu kan.
Bisa nggak sharing kepada kita?
Apa sih yang biasa Tata lakuin nih buat ngusir rasa bete?
Jenuh gitu.
Di rumah, aku pribadi sih senang banget ya di rumah.
Belum ngerasa bosen, bahkan sekarang udah hampir mau 2 bulan kan.
Banyak yang dikerjain.
Dari belajar hal-hal baru, belajar masak yang tadinya masaknya cuma menu-menu tertentu, sekarang jadi explore.
Terus ngeliat sudut-sudut rumah kok kayaknya ada aja kalau didekorasi.
Jadinya ngelakuin DIY DIY sendiri.
Dan jadi lebih punya banyak waktu buat
Melakukan hal baru di rumah.
Kayak yang biasanya di rumah tuh cuma buat istirahat, sekarang bisa kayak dilihat apa nih yang kurang, apa yang perlu di.
Apa nih yang perlu dieksplor lagi di rumah?
Oke, jadi belum bosan ya tahun sampai sekarang ya, walaupun udah 2 bulan gitu.
Nah, Tami, kita balik lagi nih ya.
Ini kan ada banyak maskapai gitu ya di dunia yang berhenti beroperasi karena pandemik ini.
Menurut Tami sendiri ini gimana, Tam?
Iya, sebenarnya itu adalah kebijakan sama peraturan yang dibuat oleh masing-masing airlines dan
Comply dengan negara-negara masing-masing sih.
Menurutku semua kebijakan itu baik.
Dan bergerak ke arah yang baik juga.
Karena semakin cepat pandemi ini ditangani, akan semakin cepat juga efeknya untuk kita semua kembali beraktivitas normal.
Jadi teman-teman seprofesi yang berada di negara lain, yang di airlines lain.
Tetap semangat ya, betah-betahin di rumah karena ya tadi banyak kok yang bisa dilakukan di rumah.
Dan itu kan mengenai maskapainya ya, Tam.
Kan kita tahu juga bahwa ini COVID ini memakan banyak teman-teman yang di
PHK gitu kan dari.
Dari bidang mana pun.
Ada banyak juga, nggak cuma di Indonesia gitu kan.
Karena airlines berhenti beroperasi gitu kan.
Banyak juga yang pemutusan sepihak pekerjaannya.
Ini pesannya Tami ini.
Dan juga tanggapannya Tami tentang ini gimana?
Cukup prihatin untuk mendengar berita seperti itu.
Cuman saya adalah.
Ini tidak dialami oleh kita sendiri.
Kita semua mengalami ini.
Satu dunia pun mengalami ini.
Karena tetap semangat aja.
Tetap semangat, Kak, dan terus memberikan yang terbaik.
Terus berdoa aja.
Semoga masa pandemi cepat berakhir.
Oke, yang penting itu tetap semangat ya, Tam ya.
Apa sih, Tam, yang dikangenin, Tam, nih balik lagi.
Apa sih yang dikangenin pas lagi terbang, Tam?
Yang dikangenin waktu terbang itu.
Terus lihat negara luar.
Itu sih yang paling di.
Jadi jalan-jalan ya.
Iya sih pasti ya.
Kalau kamu gitu jadi pramugari pasti seneng banget tuh.
Nah, Tam, tadi balik lagi.
Aku mau nanya sih.
Ada yang belum.
Ada yang kelewat tadi.
Kamu tadi kan ke Jepang.
Selain ke Jepang, kamu ke mana lagi, Tam?
Pada pandemi ini ke Jepang sama ke ini
Ke Amsterdam, tapi itu pun.
Waktu awal-awal banget.
Awal Maret di kalau nggak salah.
Tapi prosedur di bandaranya di Amsterdam samakah kayak di Jepang dan juga di Soekarno-Hatta sendiri?
Untuk di Amsterdam mungkin.
Kalau saya tidak salah, mungkin karena kemarin kasusnya belum terlalu parah banget.
Di sana masih lebih ketat di Indonesia malah kemarin itu.
Apa namanya, sebenarnya.
Jalur dari awak kabin sama penumpang sendiri itu beda biasanya di beberapa bandara.
Nggak bisa bilang perbedaannya mungkin.
Yang di jalur penumpang itu ada beberapa procedures yang sebenarnya kami lakukan.
Di beberapa bandara gitu ya.
Ternyata memang jalur awak kabin dan juga jalur masyarakat di
Jalur penumpang.
Seputar pramugari dan juga COVID gitu kan.
Pas temen kamu kemarin.
Yang tadi kami cerita mengenai pas.
Dia obat untuk COVID yang bertugas di sana.
Itu ada nggak cerita?
Dan prosedur apa yang harus mereka lakuin dan job desk mereka tuh di sana.
Kemarin sih yang saya dengar.
Penerbangan untuk mengambil alat kesehatan dari Shanghai.
Kesehatan.
Pergi ke sana.
Kemudian di situ awak kabinnya yang biasanya.
Sekarang dikurangi menjadi
Kalau nggak salah dua atau empat orang.
Itu hanya untuk pertama menjaga keselamatan beberapa kru kargo yang akan on board di pesawat.
Lalu membuka tutup pintu.
Dan juga pada saat sampai di Shanghai.
Itu kan loading barang. Di
Kita sebagai awak kabin yang memastikan bahwa barang-barang itu tetap.
Untuk take off dan landing.
Seperti tidak menghalangi pintu emergency exit.
Atau barang itu tidak lebih tinggi dari.
Karena diletakkannya di penuh.
Oh, jadi diletakkan alat kesehatan itu diletakkannya di kursi penumpang saat itu?
Yang ekonomi tapi.
Oh, yang ekonomi, oke.
Berarti itu pesawat kosongan ya, Tam ya? Maksudnya tidak
Iya, pesawat kosong dengan beberapa awak pesawat.
Dan juga beberapa awak dari kargo.
jadi itu adalah alat kesehatan

Penerbangan logistik.
Dan di sananya yang biasanya kita terbang Shanghai itu harusnya layover.
Tapi ini karena untuk pencegahan COVID-19 juga.
Kita hanya 4 jam lalu kembali lagi ke Indonesia.
Tidak turun sama sekali.
Jadi benar-benar biasanya kalau penerbangan dari Jakarta Shanghai Jakarta itu.
Di total kalau Jakarta Shanghai 7 jam, balik lagi 7 jam,
Dan di sana teman kami yang bertugas itu hanya 4 jam dikasih waktu istirahat.
Itu juga untuk loading barang.
Hampir 18 jam bekerja ya berarti, Tam.
Terus ketika kembali ke Jakartanya sendiri, mereka harus ada prosedur self quarantine gitu nggak, Tam?
Pada saat balik ke Indonesia.
Jadi awak pesawat yang setelah bertugas dari negara tersebut diberikan waktu untuk self isolation hari.
Nah, Tam, waktu itu, Tam.
Pas kamu terbang ke Jepang sendiri, kamu balik itu harus karantina juga nggak?
Self quarantine juga nggak di rumah?
Cuman tidak difokuskan untuk schedule-nya dirubah untuk self quarantine.
Hanya penerbangan juga sudah berkurang.
Jadi di situ kita quarantine tersebut.
Tips Tami untuk saling jaga di tengah masa COVID-19 sendiri.
Apa sih, Tam, untuk teman-teman yang menonton?
Terus juga tips saling jaga sesama keluarga, sesama teman, apa aja bisa di-share ke kita?
Ini maksud saling jaga di mata saya itu yang pertama.
Pastinya kebiasaan yang sudah kita jaga dari awal corona.
Itu jangan sampai menyerah.
Tahan, yang udah kangen, yang udah pengen keluar di rumah dulu aja.
Kemudian banyak kok yang bisa dikerjakan di rumah.
Ada banyak hal baru yang bisa kan.
Kemudian dua, pesan untuk COVID ini.
Karena apabila kita mendapati seseorang yang terkena COVID di dekat kita,
Karena sekarang kan juga sudah makin banyak kasusnya.
Namun kita juga berdoa supaya tetap berkurang ya.
Bila kita mendapati.
Bila kita mendapati.
Kalau bisa penuhi kebutuhannya.
Supaya korban tersebut tidak keluar rumah dan apa namanya, kita bila orang yang terkena penyakit itu dikucilkan.
Makin banyak orang yang takut melapor.
Makin banyak orang yang kabur dari rumah sakit.
Jadinya kan kita sendiri juga yang repot.
Mari kita sama-sama menguatkan untuk memutus rantai COVID di masa pandemi ini.
Agar segera berakhir.
Semoga kita semua bisa beraktivitas normal lagi.
Bisa terbang lagi sama Garuda Indonesia.
terima kasih mbak
Oke.
Nah.
nah ini terakhir
Ini paling terakhir, Tam.
Untuk masyarakat Indonesia.
Nih yang mau mudik apa pesannya dari Tami?
Kan ada larangan.
Yang mau mudik.
Kalau bisa jangan mudik dulu.
Kalau kita lihat banyak foto-foto yang viral di tenaga medis.
Rasanya kita juga pengen bilang kayak gitu.
Karena kita di sini masih bertugas.
Karena untuk kali ini aja.
Kita juga sama-sama berdoa untuk ini adalah yang terakhir.
Tahun ini aja.
Di rumah aja.
Kita minta maaf sama keluarga yang ada di rumah dengan
Terima kasih, Tam.
Kalau kamu, biar kamu aja yang terbang.
Kalau saya biar aja kita yang memberitakan gitu ya.
Oke, terima kasih Tami.
Atas informasinya dan atas kesediaannya bergabung bersama kami.
Dan juga lumayan ya, setengah jam untuk ngabuburit ya Tam ya.
Untuk sambil buka puasa.
Oke, terima kasih Tami.
Semoga kita bisa cepat berkumpul bersama keluarga.
Oke, semoga COVID juga segera berakhir.
Terima kasih, Tami.
Terima kasih, Sarah.
Itu tadi Tami Karamina.
Seorang awak kabin atau flight attendant dari Garuda Indonesia.
Yang sudah bergabung bersama kami di live Instagram CNN Indonesia.
Menemani Anda tentunya.
Untuk sambil menemani Anda berbuka puasa ya.
Menanti berbuka puasa.
Nah, itu tadi dia bercerita tentang pengalaman dia pada saat terbang di masa pandemik.
Dan kayaknya segitu aja live-nya dari saya.
Nah, untuk besok ini akan ada teman saya yang take over.
Yang akan live di Instagram CNN Indonesia.
Yaitu ada Aldi Hawari.
Tapi Aldi Hawari hari ini nggak bisa bergabung bersama saya untuk mempromosikan.
Jadi saya aja yang mempromosikan.
Aldi Hawari ini akan berbicara tentang ekonomi.
Booming ekonomi setelah pandemi.
Nah, penasaran kan?
Ekonomi kita akan membagus gitu kan ya.
Nah, live ini ada bersama Joshua Pardede.
Yaitu adalah Kepala Ekonomi Bank Permata.
Ya nggak tahu mau ngapain.
Jadi jangan lupa untuk bergabung di live Instagram CNN Indonesia.
Setiap hari pukul 4, besok ada Aldi Hawari dengan Joshua Pardede.
Membahas booming ekonomi setelah pandemi.
Oke, sekian live Instagram saya hari ini di Instagram CNN Indonesia.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri.
Selamat berpuasa untuk teman-teman yang sedang menjalankan ibadah puasa.
Jangan keluar-keluar kalau nggak penting.
Biar kami aja yang memberitakan.
Oke, segitu aja ya.